Wajahmu mungkin mirip dengan Abikara.
Tapi jurus yang kau gunakan.
Jelas itu bukan milik Abikara.
Siapa kau sebenarnya?
Bukankah aku sudah mengatakan?
Kalau aku adalah Raden Abikara.
Jangan banyak bicara.
Jika kau tidak mau.
Mengatakannya padaku?
Aku akan memaksamu.
Kau bisa meloloskan diri begitu saja dariku.
Mikirlah terlebih dahulu.
Carilah tempat yang aman.
Atur hawa murnimu.
Agar kekuatanmu segera pulih.
Jagat Dewa Batara.
Apa yang telah terjadi dengan putraku Abikara?
Kenapa sikapnya berubah sama sekali terhadapku?
Dia tampak lembut.
Dan terpancar kasih sayang dalam sikapnya.
Aku harus berusaha bersikap seperti Abikara.
Karena Nyai.
adalah guru abikara
adalah guru abikara
Adalah guru Abikara.
adalah guru abikara
adalah guru abikara
adalah guru abikara
Aku juga harus bersikap hormat padanya.
Raden Abikara.
Asap dupa ini akan membantu mengawetkan tubuhmu.
Sebelum aku membalaskan dendam kepada Siliwangi.
Bahkan dengan gurunya sekalipun.
Dia juga yang menyelamatkan aku dari penjara ular.
Dan menatapku dengan lembut.
Apa yang telah membuat dia menjadi seperti ini?
Siapa kau sebenarnya?
Aku Raden Abikara.
Murid kesayanganmu, Guru.
Abikara telah mati.
Jangan coba-coba kau mengelabuiku.
Kenapa kau diam?
Siapa kau sebenarnya?
Apakah kau sudah lupa padaku, Guru?
Aku murid kesayangan.
Dan apakah kau mengira aku telah mati?
Jangan pernah mempermainkan aku.
Wajahmu mungkin mirip dengan Abikara.
Tapi jurus yang kau gunakan.
Jelas itu bukan milik Abikara.
Siapa kau sebenarnya?
Bukankah aku sudah mengatakan?
Kalau aku adalah Raden Abikara.
Jangan banyak bicara.
Jika kau tidak mau mengatakannya padaku.
Aku akan memaksamu.
Tidak lagi saat seperti terakhir kali aku mengalahkannya.
Sudah kau buktikan, Wistapati. Jika aku
Besar. Narawangsa, kau boleh saja tertawa.
Kalau kau bisa menahan ajian tapak maungku.
Apa kau gentar setelah aku menguasai ajian ini?
Tidak ada kata gentar bagiku.
Akan kupatahkan jurus.
Dan kupaksa kau untuk berlutut kedua kalinya.
Ayah sering menceritakan tentang panah itu kepadaku.
Hari ini aku bisa melihat kedahsyatannya.